Ya, panitia pengawas pemilu sedang mengecek kebenaran temuan box berisi surat suara yang tercoblos di Malaysia.
Berdasarkan keterangan Ketua Panwaslu Kuala Lumpur, Yaza Azahara kepada detik.com,
Panwaslu mendapatkan informasi ada surat suara yang telah tercoblos di Selangor, Malaysia sekitar pukul 12 siang waktu setempat.
Menurut Yaza, sejumlah surat suara telah tercoblos di bagian pasangan calon 01 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Ditemukan pula sejumlah surat suara calon anggota badan legislatif yang sudah tercoblos.
Panwaslu mengatakan pihaknya sedang berkomunikasi dengan Pokja Panitia Pemilihan Luar Negeri Malaysia.
Sementara itu, pemungutan suara pemilihan presiden dan pemilihan anggota badan legislatif untuk warga Indonesia di Malaysia baru akan dilakukan pada Minggu 14 April.
Terkait hal ini sudah terhubung bersama kami Ilham Fadillah.
Amka, Wakil Ketua 3 PPI Malaysia. Selamat sore waktu Indonesia.
Bang Ilham, bagaimana tanggapan Anda atas beredarnya kabar surat suara tercoblos dan juga mungkin bisa dijelaskan atau diceritakan
Bagaimana Anda pertama kali tahu? Apakah lewat WhatsApp atau melihat di media sosial?
Oke. Oke, baik. Selamat sore Mbak di studio.
Kami PTUN sebenarnya mengetahui hal ini karena ada satu dari wakil kita.
Dari Wakil Ketua PPI Malaysia.
Turun langsung ke lokasi.
Jadi sebenarnya laporan ini berawal dari laporan dari BPN 02.
Kemudian mengajak Panwaslu untuk melihat adanya kecurangan di daerah Taman University Banyu Selangor.
Pada jam sekitar 12 siang.
Kemudian wakil kita langsung ke sana.
Kemudian memang benar melihat adanya surat suara yang sudah tercoblos.
Di sana ada sekitar 95 karung hitam.
Yang berisikan sekitar 20.000 sampai 30.000.
Surat suara.
Yang ini sudah kita pastikan juga kepada Panwaslu KL.
Mbak Eva juga menyatakan bahwa 20.000 sampai 30.000 surat suara itu sudah tercoblos.
Mayoritas memang tercoblos untuk 01 dan untuk calegnya Davin Kirana.
Kemudian kami sebenarnya PPUN itu sangat mengapresiasi kinerja dari Panwaslu Kuala Lumpur.
Yang sangat tanggap dalam hal ini.
Langsung datang ke lokasi.
Cuma hal ini masih kita.
Kita tunggu konfirmasinya, Mbak, daripada PTLN Kuala Lumpur.
Jadi kita masih menunggu pernyataan dari Papa Kuala Lumpur.
Apakah ini terjadi kesalahan atau seperti apa.
Karena memang dari surat suara yang kami temukan itu adalah surat suara untuk metode pos.
Karena di Malaysia kan kita punya tiga metode.
Yang pertama TPS.
Kemudian KSK ada soal.
Tapi surat suara pos yang ditemukan itu alamatnya itu tidak sama.
Karena itu daerah Bangi.
Tapi yang alamat yang tertera di sana itu Kelantan dan Shah Alam.
Dan juga kami beberapa.
Gitu. Kira-kira begitu, Mbak.
Ya, Mas Ilham.
Ini juga kenyataan ini begitu yang dilihat yang sudah langsung terjun ke lapangan.
Dan melihat yang sedang terjadi meskipun proses investigasinya masih berjalan begitu ya.
Apakah ini meresahkan teman-teman di Malaysia?
Untuk itu kita PT Malaysia masih menunggu, Pak, pernyataan dari PPLN Kuala Lumpur itu sendiri.
Karena kita tidak bisa apa ya berasumsi yang lain gitu.
Masih menunggu pernyataan dari PPLN.
Tapi kan ini pemilu tinggal menghitung beberapa hari lagi begitu ya, Mas Ilham.
Apakah teman teman di sana menyatakan bahwa ini tuh berpengaruh terhadap kesiapan mereka untuk mengikuti pemilu?
Atau semuanya baik-baik saja?
Sebenarnya kalau misalnya kita lihat metodenya, Mbak, pos itu memang sudah dikirimkan ke beberapa alamat.
Dan memang sudah dipilih.
Atau sudah dicoblos gitu.
Tapi maka kita harus pastikan dulu apakah surat suara pos ini adalah surat suara pos yang memang harusnya dikirimkan di Bangui atau seperti apa gitu.
Maka kita masih menunggu, Mbak.
Tapi untuk metode KSK, KSK itu kan baru berjalan dari tanggal 8 sampai tanggal 14.
Dan TPS itu sendiri baru akan berjalan pada tanggal 14.
Kita masih sama-sama menunggu, Mbak.
Kira-kira hasil yang, maksudnya proses yang ada di Malaysia ini.
Kita tunggu sama-sama bagaimana hasil investigasinya.
Mudah-mudahan pemilu beberapa hari yang akan datang ini akan berjalan lancar ya.
Terima kasih Mas Ilham Fadilah Amka atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.